Pelatih Timnas U22 Indonesia optimis para pemain siap untuk menghadapi partai final sepak bola SEA Games 2022.
Kondisi mental pemain dalam keadaan baik untuk melawan Thailand.
Timnas U22 Indonesia akan melakoni laga final cabang olahraga sepak bola SEA Games melawan Thailand.
Di mana laga akan digelar Selasa 16 Mei malam hari di National Olympic Stadium Phnom Penh, Kamboja.
Dalam konferensi pers Senin siang, pelatih Indra Syafri menyebut
Seluruh tim akan menjadikan partai final melawan Thailand menjadi laga terbaik mereka.
Semua pemain dalam kondisi baik, termasuk Pratama Arhan yang dipastikan tidak akan bermain karena akumulasi kartu.
Semua pemain termasuk Arhan dalam kondisi baik, tetapi secara regulasi Arhan besok kita nggak bisa memainkan dia.
Jadi kita main besok dengan skuad 19 pemain dan semua 19 pemain tersebut siap untuk bermain dan memberikan yang terbaik.